Belanja apa aja, Bu? Belum nih, baru datang. Ini Ada diskon. Baru dapat segini.
Gimana nih, Bu?
Bisa mendapatkan barang di toko Gunung Agung dengan
Harga diskon bisa beli satu dapat tiga.
Pengennya sih borong ya, tapi ini belum ketemu.
Banyak barang yang udah habis. Datangnya telat.

Beli satu dapat tiga, ada yang beli satu dapat satu.
Ini semangat kalau diskon-diskon.
Namanya kan harganya kan lebih murah.